Halo, selamat malam. Energi politik yang begitu besar menghangatkan suasana demokrasi kita jelang Pilpres tentunya.
Rangkaian kejadian belakangan ini mempengaruhi langkah politik.
Bagi para pelakunya sekaligus menggoyang pilihan pemilih potensial yang terpapar oleh isu liar.
Yang langsung menusuk tajam ke tataran paling bawah masyarakat.
Informasi pasca debat Pilpres hingga berbagai dugaan yang muncul dari rencana pembebasan Abu Bakar Ba'asyir.
Serta masa penahanan Ahok turut menghias layar utama politik kita dalam satu minggu terakhir.
Inilah yang akan kami pertajam dalam Editorial View malam hari ini bersama saya Budi Adiputro.
Di layar pemilu terpercaya.
Ya, jangan menuduh seperti itu, Pak Prabowo.
Apa jurkamnya Pak Prabowo, misalnya ini.
Katanya dianiaya, mukanya babak belur.
Ternyata operasi plastik.
Alasan untuk membebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Pertama-tama adalah karena pertimbangan kemanusiaan, mengingat usia.
Presiden memerintahkan kepada pejabat terkait.
Untuk segera melakukan kajian secara lebih mendalam.
Dan komprehensif.
Oke, itu kurang lebih bocoran untuk Anda topik malam hari ini.
Jika kita peras puluhan sampai ratusan topik pemberitaan seputar politik.
Selama seminggu terakhir mungkin kita akan mendapatkan tidak lebih dari 2 sampai 3 tetes perasan.
Tetesan pertama, santan sari beritanya adalah.
Capres-cawapres yang katanya kurang bumbu dan kelebihan air.
Satu lagi drama kebebasan tokoh dari penjara.
Siapa lagi kalau bukan 2B.
B-nya siapa nih kalau bukan Dian Pramana Putra atau Deddy Dukun.
Tapi duo B-nya Ba'asyir dan Basuki.
Nah, kita akan membahas peristiwa-peristiwa itu dalam editorial view.
Bersama para jurnalis senior malam hari ini.
Ada Mas Teguh Santosa, pemimpin umum dari RMOL Network.
Terima kasih Mas Teguh sudah datang kembali ke sini.
Senang sekali bisa kembali berdiskusi.
Kemudian ada tuan rumah.
Kita Mbak Desi Anwar.
Dewan Redaksi CNN Indonesia.
Terima kasih Mbak Desi, kita masih menunggu kedatangan Mas Budi Setiarso.
Pemimpin redaksi Koran Tempo yang katanya sudah lagi parkir di depan ini.
Tapi kita sambil nunggu Mas Budi.
Kita mau bahas dulu nih mengenai dua topik kalau kita peras peras peras peras peras yang paling jadi top of mind.
Itu tadi mengenai debat perdana.
Kemudian mengenai menjelang bebasnya.
Saya nggak tahu jelang apa tidak.
Ba'asyir dan Basuki ini.
sampai sekarang itu masih belum jelas
Masih belum jelas.
Tapi menjadi apa namanya?
Jadi drama sendiri memang.
Drama politik hari ini dalam 1-2 hari terakhir tentang Ba'asyir ini.
Mas Teguh dan juga Mbak Desi.
Saya mau tanya perspektif Anda.
Tapi kita lihat dulu yuk.
Lini masa seperti apa sih perjalanan?
Apa namanya, pernyataan pernyataan yang mengiringi.
Kebebasan Ba'asyir yang tertunda terpaksa.
Setelah kita melakukan pembicaraan dengan Presiden Jokowi.
Dan meyakinkan beliau bahwa.
Sudah saatnya Ustadz Abu Bakar Ba'asyir dibebaskan.
Dan saya sudah bicara dengan Ustaz Abu Bakar Ba'asyir minggu yang lalu.
Dan sudah melapor kepada Presiden dan Presiden.
Yakin bahwa terdapat cukup alasan.
Untuk membebaskan Ustadz Abu Bakar Ba'asyir.
Pertama-tama adalah karena pertimbangan kemanusiaan.
Yang pertama adalah bahwa.
Sebenarnya keluarga Abu Bakar Ba'asyir itu telah mengajukan permintaan.
Pembebasan yang bersangkutan.
Sejak tahun
Karena apa? Karena pertimbangan usia yang sudah lanjut.
Dan kesehatan yang semakin memburuk.
Dan saudara-saudara sekalian,
Atas dasar permintaan tersebut,
Dan atas dasar pertimbangan kemanusiaan.
Maka Presiden sangat memahami.
Permintaan keluarga tersebut.
Namun tentunya masih perlu dipertimbangkan.
Dari aspek-aspek lainnya.
Seperti aspek ideologi Pancasila.
NKRI, hukum, dan lain sebagainya.
Oleh karena itu Presiden.
Memerintahkan kepada pejabat terkait.
Untuk segera melakukan kajian secara lebih
Mendalam dan komprehensif.
Guna merespon permintaan tersebut.
Kata lain karena kondisi kesehatannya.
Pertimbangan yang panjang, pertimbangan dari segi keamanan, Polri, Golkar, terakhir dengan Pak Menteri. Prosesnya, tadi prosesnya.
Prosesnya nanti dengan Kapolri. Nanti untuk yang lebih detail tanyakan ke Kapolri. Bersyukur pada Allah.
Kalau memang Allah.
Bisa jadi bersyukur.
Allah dan kita doakan Pak Yus.
Supaya diberi pahala yang banyak.
Oke, kita akan tanya ke Mas Teguh dan Mbak Desi, drama apa yang kita hasilkan ini?
Tapi dijawabnya lebih asik karena kita sudah kedatangan Mas Budi Setiarso.
Kita akan break dulu sejenak, kami akan segera kembali dengan pembahasannya.
Usai jeda berikut tetap bersama kami. Sudah bergabung bersama kami Mas.
Setiarso, pemimpin redaksi Koran Tempo. Terima kasih Mas Budi sudah.
Jakarta kan seperti yang tidak dapat diduga selain kemacetan di Jakarta adalah Ba'asyir itu bebas atau tidak, itu belum bisa kita duga sampai sekarang. Kalau kita melihat lini masa pernyataan-pernyataannya, Yusril yang dikatakan mewakili presiden.
Yakin bahwa dia akan tetap bebas. What's going on? What's going on ini jelas. Ini tahun politik ya. Jadi saya lihat ini segala macam umpan politik itu bisa dimainkan. Tapi apakah jurus ini akan berhasil atau tidak, ini yang harus kita tunggu. Tapi kalau saya lihat ini ada kaitannya, ya mungkin masih spekulasi, tapi tentang tanggal 24 Januari kan kita ada BTP Ahok akan segera menghirup udara bebas. Anda lihat ada kaitannya? Ya. Di mana apa ya, cocokologinya di mana, Mbak Desi? Enggak, masih ini lebih ke spekulasi, tapi ini kan ada istilahnya kan momentum yang digunakan ini.
Ini menurut saya ini masalah Abu Bakar Ba'asyir ini sangat berkaitan. Kenapa sekarang kan istilahnya?
Kenapa tidak tahun lalu atau kenapa mungkin tidak beberapa bulan dari sekarang?
Jadi momentumnya ini yang membuat kita mencurigakan bahwa ini ada ya aspek lebih politik ya.
Memang disebutkan ini ada alasan kemanusiaan.
Anda percaya alasan kemanusiaan lebih kental dibanding.
Karena momentumnya ini agak aneh karena ini kita baru debat pertama juga baru selesai.
Dan kemudian ini istilahnya suhu untuk mencoba menggaet ya, mendapatkan suara sebanyak mungkin.
Dan ini menurut saya ini salah satu dinamika ya dari politik Indonesia.
Jadi momentum ini membuat kita curiga, mau tidak mau, termasuk momentum adanya misalnya ya.
Kita sekarang bukan Ahok ya, sebutnya BTP.
BTP alias Ahok itu tetap aja.
Tapi kalau saya melihat ya, apakah jurus ini justru akan menjadi aspek yang positif atau negatif itu I'm not so sure ya.
Oke, Mas Teguh, ini Anda lihat jurus atau memang ini prosedur hukum biasa saja yang ya bisa salah, bisa benar, melewati prosedur yang rumit?
Ini masalah saya kira karena begini, ini ada dua mesin yang sedang bekerja.
Pertama, mesin Presiden Republik Indonesia.
Yang kedua mesin calon presiden Republik Indonesia.
Profesor Yusril itu adalah perangkat.
Perangkat calon presiden.
Agak susah bedain.
Sementara dipanggilnya ke istana, Mas.
Yang namanya Menko Polhukam itu adalah perangkat presiden.
Jadi mereka bekerja dengan dua objektif yang berbeda.
Nah, di sini komplikasinya menurut saya.
Jadi kalau dalam hal ini sih saya lebih bisa menerima sikap Pak Wiranto.
Karena dia adalah perangkat presiden.
Yang sekarang ya dia in ruling.
memang dia menko polhukam
Sekarang yang mewakili.
Saya tidak tahu apa yang sedang jadi pertimbangan oleh kawan kawan di mesin calon presiden ya.
Sehingga kemudian ada jurus ini gitu.
Jurus untuk membebaskan Ba'asyir.
Terlepas bahwa kita bisa bilang itu sudah 2/3 masa tahanan.
Karena alasan kemanusiaan dan seterusnya.
Nah, tetapi ketika ada dua mesin yang berjalan beriringan.
Ya, dengan objektif yang berbeda.
Di sinilah komplikasinya.
Yang sebetulnya juga sempat menjadi salah satu pertanyaan kita semua.
Terutama dalam debat kemarin.
Bagaimana dengan benturan interest?
Nah, ini yang menurut saya mau tidak mau.
Karena tadinya sih kita berharap kita bisa fokus.

ya lebih substansial

nah tetapi ya hari ini ya kita bisa berhubungan dengan konten konten perdebatan
Hari ini ya kita harus menerima fakta.
Bahwa ada keributan baru dari drama ini.
Nah, apakah misalnya.
Profesor Yusril salah.
Dengan usul itu misalnya.
Saya kira nggak salah juga.
Tapi dia mengatasnamakan presiden loh.
Mas Teguh dan Mbak Desi dan Mas Budi.
Nah, ini yang perlu dicek, yang perlu dicek.
Mengapa Profesor Yusril bisa mengatasnamakan presiden?
Yang kita tahu bahwa dia adalah.
Piranti perangkat dari calon presiden.
Itu yang harus dipisahkan.
Mas Budi, Anda melihatnya apa?
Ada dua mesin yang bergerak juga, setuju nggak?
Atau memang ini persoalan?
Saya kira yang pertama saya akan.
Membicarakan tadi prosedur pemerintahan itu.
Seperti apa sih dalam mengambil keputusan.
Kan ini sudah di statement.
Dinyatakan oleh Presiden.
Republik Indonesia bahwa Pak Abu Bakar.
Ba'asyir ini akan dibebaskan tanggal
Memang mungkin Pak Jokowi.
tidak menyebut tanggal dua puluh empat
Tapi ya segera.
Meskipun bahkan beberapa.
Politikus yang berafiliasi dengan Pak Jokowi.
Menyebutkan bahwa ini alasan kemanusiaan.
Bahwa kalau kemudian Pak Abu Bakar Ba'asyir.
Kesetiaan pada negara.
Kesatuan Republik Indonesia.
Nggak masalah karena ini adalah kemanusiaan.
Karena itu ketika kemudian.
Pucuk tertingginya itu sudah menyatakan.
Ini akan bebas, tapi kemudian.
Menko Polkam yang adalah bawahan presiden.
Kemudian melakukan rapat.

Beberapa menteri juga, termasuk Kapolri.
Ada menteri hukum.
Ternyata ini baru kajian.
Kalau secara logisnya itu kan.
Sebenarnya dikaji dulu baru di statement oleh.
Anda lihat ini murni kesalahan Yusrilnya.
Atau overlap atau memang?
Saya kira saya tidak menyalahkan.
Kalau tadi disebut spekulasinya Mbak Desi.
bahwa ini ada hubungannya dengan tanggal dua puluh empat
Kenapa? Karena memang sejak awal.
Pak Basuki ini atau Pak Ahok ini.
kan saat ini bukan
pertama kali yang saya lihat ini adalah kasus yang terjadi
Persoalan hukum murni.
Kita kalau bisa merunut ke belakang gitu nih.
Kasus hukum yang dibalut dengan.
Dengan kompetisi politik.
Sehingga rentetannya kemudian adalah.
Ujungnya juga sampai sekarang.
Ketika Pak Jokowi memilih Pak Ma'ruf.
Kiai Ma'ruf sebagai wakil presiden.
Saya kira kita tidak bisa melepaskan pada ketakutan.
Tekanan yang lebih besar pada.
Ini juga ada hubungannya dengan ketakutan ketakutan itu?
Jelas tidak bisa dipisahkan, kenapa?
Mungkin ini tidak ada.
Penjelasan yang lebih masuk akal.
Bahwa selama ini Pak Jokowi disebut sebagai anti Islam.
Pak Jokowi tidak dekat dengan kaum muslim.
Pak Jokowi selalu mengkriminalkan ulama.
Alih-alih membuat satu.
Satu kebijakan yang.
Sebenarnya bisa meyakinkan banyak orang.
Pak Jokowi memilih untuk.
Memenuhi tuntutan ini.
Dengan membuat balancing balancing.
Ini menurut Anda untuk balancing tadi.
Ya, persis, karena saya lihat juga pemilu tahun ini ya, pilpres.
Ini sangat diwarnai oleh isu yang.
Isu yang bersifat agama.
Jadi ini saya rasa mungkin.
Siapa yang mewarnai, Mbak Desi?
Apakah diproduksi kubu Jokowi atau lawan Jokowi?
Kita lihat dari pilihan.
DKI tidak lama lalu.
Di situ kan terjadi polarisasi yang sangat kental ya.
Antara masyarakat itu sendiri.
Dan di situ ada gerakan 411 dan.
2, 12 dan lain sebagainya.
Sehingga memang ini.
Salah satu yang.
Tapi lebih ke hal-hal yang sifatnya emosional.
Saya rasakan merupakan.
Istilahnya ada umpan politik yang.
Syukur bisa menggaet.
Mungkin suara yang selama ini.
Menganggap atau bahwa.
Jokowi itu tidak anti Islam.
Kriminalisasi ulama dan lain sebagainya. Sebelum masuk ke
Dan di samping itu kan juga.
Mungkin dengan Ahok.
Bebas dan lain sebagainya.
Ini bisa nggak dibilang tukar guling atau
Penyeimbang, selalu dibikinkan penyeimbang.
Pasti akan dibantah bahwa Pak Ahok keluar ini.
tidak ada hubungannya dengan
Ya memang nggak ada hubungannya dengan pemerintah.
Karena memang secara hukum.
Seperti juga Pak Basir kan sudah
Memiliki hak untuk bebas bersyarat.
Dan sangat tidak bisa dipisahkan antara.
Kemungkinan ini mempengaruhi politik elektoralnya Pak Jokowi.
ketika keluar pak ahok
Ini kan orang mengaitkan lagi dengan.
Posisi yang dekat antara Pak Jokowi dan Pak Ahok.
Nah, bagaimana itu membuat pengimbangnya?
Keluarlah Pak Asyir.
Memang secara kemanusiaan mungkin masuk akal.
Karena Pak Abu Bakar Ba'asyir ini kan
Satu tahun. Walaupun kan di situ kan ada legalitasnya.
Ada prosedurnya kan untuk membebaskan.
Tapi menjadi pertanyaan publik yang nomor satu.
Yusril Iza Mahendra sebagai utusan.
Tadi kalau Mas Teguh aja bingung nih utusan calon presiden.
Atau utusan Presiden Republik Indonesia.
Tapi ketika statement itu dikeluarkan.
Movement politik dikeluarkan.
Exposure media diberikan secara luas gitu ya.
Bahkan boleh masuk ke penjara, kita bisa meliput.
Aktivitas penyiar berarti kan negara memberikan otoritas.
Dalam hal ini Dirjen Pas, Kementerian Hukum dan HAM.
Kalau kemudian diralat, apa yang terjadi itu Mas Teguh?
Menurut Anda ini
Ini kenapa bisa lolos? Maksudnya.
Kenapa bisa ada blunder seperti ini kalau misalnya memang itu diralat gitu?
Saya curiga, saya dengan Profesor Yusril hubungan kita baik.
Tapi nanti saya juga akan tanya ke beliau.
Anda udah tanya belum? Yang sedang saya.
saya mau sempat saja
Yang sedang jalan ke LP di Bogor itu siapa?
Kalau misalnya yang jalan itu adalah.
Tidak mungkin ada.
Anggota kabinet yang menyanggah itu.
Jadi ini saya pikir murni karena ada dua mesin yang bergerak paralel.
Tujuan yang Dengan tujuan yang berbeda.
Tapi namanya incumbent ya pasti begitu.
Agak lucu juga, tapi.
Maksudnya bagaimana Yusril sebagai utusan calon presiden bisa mendapatkan akses yang besar ke institusi perangkat negara?
Sempat baca ini nggak statementnya Pak Yusril yang di broadcast ke pers ya?
Kan memang dari awal Pak Yusril mengatakan sudah disetujui dan seterusnya.
Dan di statement yang terakhir.
Pak Yusril mengatakan.
Saya mengembalikan soal ini kepada presiden.
Sebagai kepala pemerintahan.
Yang penting buat saya, kata dia.
Saya sudah menjalankan perintah presiden.
Artinya dia ingin mengatakan bahwa.
Apa yang dia lakukan itu ya perintah presiden.
Bukan inisiatif.
Calon presiden. Ya.
Kalau presiden nggak bisa lah, itu namanya incumbent ya seperti itu.
Saya rasa saya mesti mengulangi lagi apa yang saya sampaikan di akhir tahun kemarin.
Ini begini Mbak Desi, Mas Budi.
Ini soal prasangka kita, apakah memang yang namanya politik identitas itu adalah tema utama kita.
Saya kira ini tanggung jawab kita nih.
Saya sih merasa bukan itu tema utama kita.
Bukan soal politik identitas.
Dan kalau misalnya kita kaitkan dengan pilkada gubernur 2017, Mbak.
Saya semakin hakul yakin bahwa sebetulnya pilkada 2018.
Itu sudah mementahkan semua asumsi.
Bahwa SARA itu adalah hal yang penting bagi pemilih.
Yang namanya partai berbenturan waktu 2017 di Jakarta.
Enggak kejadian, mereka berteman di banyak tempat.
Enggak, jadi enggak.
Dan memang ini isunya isu ekonomi saya kira.
Ini splatteran saja.
Splatteran tapi membuat publik bingung.
Karena ini melibatkan tokoh-tokoh besar.
Yang nggak mau kita.
Saya rasa juga membuat pemerintah juga bingung.
sekarang mau ambil langkah seperti itu
Membuat pemerintah itu kemudian menjadi.
Saya nggak tahu apakah bisa kita sebutkan blunder atau tidak.
Analisa Anda seperti apa? Kita akan jawab usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.